Banjir setinggi 1,5 meter yang merendam permukiman warga Kebon Pala Jatinegara, Jakarta Timur.
Senin pagi berangsur surut.
Meski masih ada genangan, namun sebagian warga langsung membersihkan rumah dari lumpur yang terbawa air.
Beginilah kondisi permukiman warga di RW 4, Kebon Pala, Jatinegara, Jakarta Timur.
Yang masih terendam banjir sejak semalam.
Meski air sempat mencapai 1,5 meter, namun pada Senin pagi tadi ketinggian air kini mulai surut hingga setengah meter.
Banjir yang melanda ratusan rumah di Kebon Pala, Jakarta Timur sudah 2 hari membuat aktivitas warga terganggu.
Sebelumnya, air banjir merendam ratusan rumah warga Kebon Pala, Jatinegara, Jakarta Timur.
Yang berada di sekitar aliran Sungai Ciliwung Minggu malam.
Warga Kebon Pala sudah terbiasa menangani banjir lantaran kawasan tersebut memang langganan banjir.
Sehingga tidak ada warga yang mengungsi.
Mereka lebih memilih untuk tetap tinggal di lantai atas rumahnya.
Curah hujan yang tinggi di Jakarta membuat Sungai Ciliwung.
Ketinggian air ini sekarang sudah surut, sudah mulai surut.
Tadinya berapa, Pak? Tadinya kurang lebihnya ada 1 meter 40.
Puluhan. Sekarang? Sekarang ya sudah paling-paling sudah kurang lebihnya ini setengah meter kurang. Banjir dari kapan? Dari semalam aja. Semalam ya? Masih sore sih. Udah datang air jam 8-an deh. Dari mana Bu ini airnya? Ya, biasa lah kali, kiriman dari Bogor.
Gitu. Tapi dibilangnya di Depok 170. Ada kemungkinan.